Ini udah naik lagi nih.
Dari 35 orang yang terduga.
Melakukan pelanggaran kode etik.
Itu pun sudah dipilah-pilah.
Berapa orang yang nanti akan diajukan.
Dan berapa orang nanti akan dilimpahkan.
Perkaranya ke tim sidik.
Sesuai dengan pelanggaran pidana.